Terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman membacakan surat tobat dalam sidang peninjauan kembali di Pengadilan Negeri Cilacap, Jawa Tengah.
Surat tersebut berisi penyesalan dirinya sebagai bandar narkoba.
Yang ada pada diri saya, saya korbankan hidup jiwa saya, juga masa depan anak-anak dan keluarga saya juga menanggung malu, juga dikucilkan dari lingkungan karena perbuatan saya.
Penyesalan Freddy Budiman ditulis dalam dua lembar surat yang ditulis tangan ini.
Freddy juga meminta maaf kepada keluarga, masyarakat Indonesia, dan negara.
Meski membacakan surat tobat, jaksa tetap menolak gugatan peninjauan kembali yang diajukan Freddy.
Upaya permohonan peninjauan kembali yang diajukan Freddy dianggap tidak mempunyai bukti baru.
Persidangan akan dilanjutkan pekan depan dengan agenda mendengarkan pendapat dari penasehat hukum dan jaksa.
Kalau tanggapannya terserah hukum yang berbicara. Saya serahkan sama Allah aja.
Saya serahkan sama Allah semuanya. Yang penting saya udah.
Berhenti dari narkoba.
Insya Allah selamanya.